Dalam forum yang dibentuk untuk mewadahi negara-negara pulau dan kepulauan di dunia ini, 6 tahun Kita berpikir.
Kan kita negara kepulauan terbesar di dunia ya. Indonesia akan berbagi pengalaman dalam mengatasi berbagai masalah, terutama masalah kelautan. Kita paham bersama, saat ini kita baru cuma 28,
Indonesia menginginkan forum kerjasama yang menaungi 51 negara pulau dan kepulauan ini membentuk kerjasama yang konkret.
Tapi kami nggak mau yang bicara yang wah, kalau di forum internasional kan bicara triliun dolar, apa low hanging fruit, apalah istilahnya itu.
Ya kita sih nggak usah gitu-gituan lah, yang kecil-kecil 10 juta, 20 juta, 50 juta dolar, tapi konkret kepada masalah.
Misalnya sampah laut, ya kan, misalnya coral reef, misalnya apalagi replanting mangrove.
Restore tadi coral reef dan seterusnya. Itu kan hal-hal yang bagus tadi.
Terus kemudian perikanan, Blue Halo S yang kita punya, kita juga coba sharing sama mereka.
Salah satu fokus dari AIS Forum ini adalah masalah sampah laut.
Dalam hal ini, Indonesia sudah memiliki pengalaman nyata.
Menurut Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Indonesia telah berhasil menurunkan sampah laut hingga 38%.
Beberapa program.
Juga telah dilakukan pemerintah Indonesia dalam rangka mengurangi sampah laut.
Salah satunya adalah Bulan Cinta Laut yang dilakukan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Penanggulangan sampah plastik melalui Bulan Cinta Laut.
Nah, sama persis disampaikan oleh Pak Luhut tadi, kita ingin mengajak juga nelayan untuk mengumpulkan sampah sampah plastik tersebut.
Dan ini juga mengembangkan ekonomi sirkulernya gitu.
Jadi yang dulunya menjadi masalah, kita mau merubahnya menjadi berkah gitu.
Pemerintah Indonesia telah menetapkan untuk mengurangi sampah laut hingga 0% pada tahun 2045.
Tetapi untuk mencapai hal ini, pemerintah harus lebih tegas lagi dalam menegakkan berbagai aturan terkait sampah.
Permasalahan walaupun sampah laut itu permasalahannya KKP, permasalahan laut, sumbernya itu ada di darat gitu.
Dan itu harus ditangani dari hulunya, sehulu-hulunya.
Artinya kita dan saya belum lihat itu misalnya.
Ada regulasi yang tadi ya, producers accountability tadi, bahwa penghasil adalah dia yang harus accountable dengan sampahnya.
Itu ditegakkan dengan boleh dibilang keras gitu, dengan kuat.
Selain masalah penanggulangan sampah laut, masih terdapat tiga hal lagi yang menjadi fokus dari AIS Forum.
Seperti adaptasi dan mitigasi perubahan iklim, ekonomi berbasis laut atau
Ekonomi biru, serta tata kelola laut yang baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.